Sekolah di DKI Jakarta tutup karena ditemukan kasus positif COVID-19.
Salah satunya SMA Negeri 6 Jakarta di Kebayoran Baru, Jakarta Selatan.
Sebelumnya ditemukan satu kasus positif pada siswanya.
Pertanggal 19 Januari, seharusnya sekolah sudah menggelar belajar tatap muka 100%.
Namun ditunda hingga Kamis ini.
Kita kan menutup hari Kamis, berarti Kamis, Jumat, Sabtu, Minggu, Senin, Selasa.
Tetapi tracing PCR-nya hari Senin kemarin.
Nah, hasilnya baru muncul hari Rabu.
Maka kemarin kami membuat surat edaran, kita berarti mengundurkan masuk satu hari, jadi hari Kamis.
Jadi sebenarnya menunggu hasil dari PCR yang dilakukan hari Senin itu.
Meski kasus COVID-19 di lingkungan sekolah bertambah,
Dinas Pendidikan DKI Jakarta berkomitmen tetap menggelar belajar tatap muka 100%.
Sebab ibu kota masih memenuhi syarat dan regulasi.
Sesuai SKB 4 Menteri.
Yakni berada di zona PPKM level 1 atau 2.
Serta tingkat vaksinasi daerah tersebut mencapai lebih dari 70%.
Taga Rajagah menyampaikan.
Total peserta tatap muka di Jakarta ialah 1,7 juta siswa.
Sehingga perbandingan jumlah yang terdeteksi positif dan negatif tersebut terbilang jauh.
Selain di sekolah, sejak Senin 17 Januari.
Kantor Kelurahan Gondangdia Menteng, Jakarta Pusat ditutup sementara selama beberapa hari ke depan.
Ini dilakukan setelah 33 pegawainya dinyatakan terkonfirmasi positif COVID-19.
Dari 33 pegawai yang terkonfirmasi positif COVID-19,
Di antaranya merupakan aparatur sipil negara termasuk Lurah Gondangdia.
Sementara kita masih belum ketahui apakah ini varian apa gitu.
Tetapi yang kita ketahui bahwa ini adalah COVID.
Kota penutupan secara formal kita lakukan tanggal 17 sampai saat ini.
kalau kan sampai saat ini
Tapi kalau
Tidak menutup kemungkinan ini akan kita perpanjang penutupannya.
Meski dilakukan penutupan,
Pemerintah Kecamatan Menteng memastikan tetap melakukan pelayanan terhadap masyarakat.
Baik dengan menggunakan sistem Dropbox maupun online.
melihat tingginya angka penyebaran covid sembilan belas
Terutama varian baru Omicron.
Membuat Wakil Gubernur DKI Jakarta Ahmad Riza Patria.
Mempertimbangkan usulan penghentian kebijakan ganjil genap.
Di sejumlah ruas jalan ibu kota.
Hal ini dinilai penting untuk mengurangi.
Penggunaan transportasi massal yang sangat rentan penyebaran virus Omikron.
Memang mobilitas cukup tinggi. Ya.
Karena memang warga Jakarta sudah hampir ya kembali normal.
Karena kita ini vaksinnya sudah lebih dari 120%.
Bekerja PTM 100% terbatas.
Namun demikian, kita minta masyarakat tetap waspada.
Dan juga laksanakan protokol secara disiplin.
dan juga laksanakan proses secara disiplin

Data terakhir pada 19 Januari kemarin.
Kasus positif COVID-19 di tanah air mengalami kenaikan dalam sepekan.
Dengan jumlah terbesar 1.745 kasus.
Adapun jumlah pasien COVID-19 varian Omicron mencapai 882 orang.
Tim Liputan CNN Indonesia.